Ketua Umum Partai Golkar Jusuf Kalla menyebut peluang itu ada, tapi Golkar harus mengubah ADART-nya dulu.
Soal Gibran, JK menyatakan Golkar pernah menawari Gibran masuk Golkar, namun tawaran itu ditolak oleh Gibran.
Undang-undang aja dirubah. Ini ada di ADRT Golkar bahwa harus jadi pengurus 5 tahun baru bisa dicalonkan menjadi ketua umum.
Ini ketua umum ya, kalau pengurus lain boleh saja.
Ya kalau ada Munas kemudian mengubah ADART kan nggak, itu bisa lolos saja kan Pak?
Seberapa besar Bapak memiliki penciuman bahwa, karena kalau kita bilang Mas Gibran yang sebagai calon wakil presiden berdasarkan quick count saat ini.
Atau hitung sementara real count KPU menjadi wakil presiden tidak punya partai.
Seberapa besar sebenarnya dalam hitung-hitungan politik dibutuhkan Mas Gibran ada di Partai Golkar?
Golkar kan pernah menawarkan sebelum kira-kira bulan Desember ya.
Mau dipakaikan jaket, tapi menolak kan?
Agak malu juga sebenarnya kalau saya orang Golkar ditawarkan tapi ditolak di muka umum.
Jadi artinya Gibran sendiri tidak mau masuk Golkar.
Oh iya, tapi justru lebih penting dulu supaya ada.
Orang Golkar pada waktu itu ingin mengatakan bahwa dia tidak kehilangan banyak, ya wapres Golkar juga, tapi tidak terjadi seperti itu.